Jakarta semakin dekat menggelar pemilihan gubernur, namun hingga kini masih ada
Masih hanya ada segelintir nama yang sudah benar-benar mencuat ke publik.
Akan mengajukan diri, apalagi berbicara program kerja agar ibu kota dan warga menjadi lebih baik.
Alasan mekanisme partai dan kewajaran dalam lobi-lobi politik last minute seolah menjadi pembenar.
Sementara di sisi lain, gubernur saat ini Ahok yang disebut akan menjadi calon petahana mencium gelagat.
Adanya gerakan asal bukan Ahok di pilkada tahun depan.
Kami mengulasnya malam hari ini dengan Gembong Warsono, Wakil Ketua Badan Pemenangan Pemilu PDI Perjuangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Lalu ada Pak Syarif, Ketua Tim Penjaringan Cagup DKI dari Partai Gerindra.
Selamat malam, assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Kemudian ada Bung Boni Hargens, Akademisi Ilmu Politik dari Universitas Indonesia.
selamat malam bung boni
Baik, kita tadi sempat sudah lihat bersama begitu ya, kutipan dari laman cnnindonesia.com.
Bahwa calon petahana saat ini mencium gelagat.
Adanya gerakan di masyarakat asal bukan Ahok.
Bagaimana partai-partai calon penantang petahana ini melihatnya?
Dari Pak Syarif terlebih dahulu.
Ini sebuah strategi kah yang diucapkan Ahok ini atau bagaimana?
Kalau menurut saya Pak Ahok terlambat menciumnya.
terlambat menciumnya maksudnya
Museumnya terlambat. Hari ini bicara ya.
Terlambat mencium ada gelagat.
Udah lama, sejak setahun yang lalu ada gerakan seperti itu menurut saya.
Jadi menurut Gerindra ini wajar ada gerakan kayak seperti ini?
Sudah lama, sudah lama.
Cuma mungkin sekarang membesar.
Itu baik tidak buat demokrasi asal bukan.
Menurut saya sih asal tidak dieksploitasi untuk yang destruktif.
Destruktif, merusak ya.
Menurut saya wajar wajar saja dan sah sah saja ya.
Jadi menurut saya sekali lagi itu terlambatlah Pak Ahok mencium itu.
Saya nggak tahu ciumannya agak ininya tersumbat atau gimana.
Sebenarnya sejak setahun yang lalu gerakan itu.
Hari ini memang dia mengatakan forum RT RW.
Bukan itu saja ya, di Koja kan.
Bukankah misalnya demokrasi yang sehat, misalnya seperti ini.
Ketika tidak cocok dengan petahana sekarang dia mengajukan calon yang lain.
Tapi kalau sudah bicara asal bukan ini siapa aja deh yang maju.
Akhirnya kan jadi tidak punya konsep atau tidak punya.
Oh iya, ini kan masyarakat tadi.
Kalau partai lain dong.
Tadi kan pandangan dari Gerindra sepertinya.
Tadi kan terkait dengan pertanyaan forum RT RW.
Saya mengatakan bukan forum RTW, banyak kelompok elemen-elemen yang menolak Ahok.
Kalau dari partai menurut
Dari partai kan ada mekanisme, ada tata aturannya.
Jadi kita kan Gerindra umpamanya ya, tidak juga tidak tergoda dengan statement Pak Ahok.
Kita sudah menyiapkan calon, namanya Pak Sandiaga Uno dengan proses yang panjang sejak Desember.
Dari 8 nama jadi 3 nama kemudian jadi 1.
Jadi tidak ada urusan dengan jegal menjegal.
Tidak ada kaitan dengan.
Kalau Ahok kemudian melemparkan ada.
Pertanyaan saya sebenarnya di awal itu apakah ini sebuah strategi?
Anda menciumnya ini atau bagaimana? Saya
Namanya nggak tertarik mengomentari Pak Ahok.
Nggak ada urusan jegal menjegal.
Mau mengganti Ahok.
Dalam konsentrasi politik namanya pilkada.
Kalau dari PDI Perjuangan sendiri seperti apa melihat adanya gerakan asal bukan Ahok?
Menurut Anda ini benar ada atau bagaimana?
Pdi Perjuangan tidak melihat itu.
Bagi PDI Perjuangan.
Pemilu 2017 yang ke depan tentunya harus lebih baik kualitasnya dibandingkan pemilu 2012 yang lalu.
Jadi ke depan ini 2017 kita harus bicara masalah program.
Jadi ketika disebutkan oleh dari calon petahana sendiri muncul ada mencium ada gelagat asal bukan Ahok.
Ini sebuah hal.
Itu menurut saya sih nggak ada juga dan nggak perlu juga.
Jangan didikotomikan itu.
Saya kira warga Jakarta warga yang sangat cerdas.
Partai-partai hari-hari ini melakukan kajian.
Terhadap calon yang nanti akan kita usung tentunya dalam rangka menghadirkan calon pemimpin yang lebih baik.
Intinya kan itu.
Jadi jangan diperhadapkan seperti menurut saya incumbent.
Saya pikir janganlah menghadap hadapkan warga Jakarta seperti itu.
Jadi ini sebuah hal yang justru bisa menjadi blunder, Bung Boni?
Pernyataan dari petahana sendiri seperti ini?
Ya, saya mau melihat dari hal lain dulu, Bung Indra.
Jadi saya melihat dari level yang besar dulu bahwa munculnya Ahok ini.
Dan segala macam kerumitan politik yang lahir ke sekitarnya.
Itu suatu perkembangan besar yang harus kita apresiasi.
Bahwa demokrasi kita sudah mengalami kemajuan.
Bahwa juga figur yang punya integritas yang bersih, yang memperjuangkan kepentingan rakyat.
Ternyata masih menjadi prioritas.
Tidak hanya bagi publik tapi juga bagi partai politik.
Dan inilah hal yang istimewa dari Ahok.
Lalu pada level lain saya kira politik akan selalu pada hakikatnya.
Bahwa ada perjuangan untuk kebaikan dan selalu ada kekuatan yang juga melawan kebaikan.
Dan hari ini dikotomi itu begitu kelihatan.
Ketika Ahok menjadi sentrum dari gravitasi politik di Jakarta, ibu kota ini.
Dan di situ kelihatan bahwa ada kekuatan yang memang pro terhadap perubahan.
Ada kekuatan yang anti terhadap perubahan.
Perubahan ini kita bisa klasifikasi secara detail.
Di situ bisa kita bicara soal konsep pembangunan ekonominya.
Penghargaan terhadap keberagaman.
Penghargaan terhadap Pancasila.
undang undang seribu sembilan ratus empat puluh lima dan sebagainya
Dan di sini akan kelihatan.
Demokrasi memungkinkan semua kekuatan ini muncul.
Tetapi kita harus akui juga bahwa Ahok dan kelompoknya masih menjadi representasi dari kekuatan baik.
Maka di titik inilah kemudian ya.
kekuatan baik ya
ya kekuatan baik
Maka di titik inilah saya percaya partai yang sudah punya jasa besar dalam membangun fondasi NKRI ini, yaitu PDI Perjuangan.
Pasti akan ada di kelompok itu.
Karena kalau enggak, PDI Perjuangan melawan dirinya sendiri.
Boleh saya garis bawahi, Anda berharap PDIP.
Saya mau mengatakan bahwa logika sejarah akan memastikan partai yang punya konsep yang sama akan sejalan dengan figur yang juga sama.
Visi misi dan programnya.
Artinya bahwa kalau ternyata tidak, berarti ada yang melawan dirinya sendiri di situ.
Benar seperti itu Pak Gembong?
Ini sudah dikaitkan dengan PDI Perjuangan soalnya.
Kan begini.
Kalau bicara PD Perjuangan tentunya semua pihak harus menghormati mekanisme berjalan di partai.
Jadi saya pikir.
Ketika harapan Pak Boni tadi seperti itu hal yang wajar.
Sebagai warga DKI Jakarta punya harapan seperti itu pada PDI Perjuangan.
Karena jujur kita katakan PDI Perjuangan ini penjaga NKRI dan kemajemukan.
Dalam konteks dua hal itu saya kira PDI Perjuangan tidak perlu diragukan.
Tapi persoalannya adalah.
Apakah yang bersangkutan mau mengikuti mekanisme partai?
Itu kan jadi persoalan.
Oh gitu.
Ketika yang bersangkutan tidak mengikuti mekanisme partai.
Kita membaca memang hari ini.
Mungkin pernyataan itu adalah kemarin.
Bahwa mencium gelagat adanya gerakan asal bukan Ahok.
Lalu kemudian ditambahkan di situ oleh Gubernur DKI Basuki Cahayapurnama.
Bahwa kenapa calon calon yang muncul yang mungkin tidak setuju dengan petahana itu.
Lebih berbicara soal asal bukan Ahok.
Lalu berbicara soal sikapnya.
Tidak berbicara soal program.
Apa sih yang bisa membedakan calon dari tempat lain yang tidak setuju dengan petahana?
Dengan program yang sudah dijalankan oleh petahana.
Jawabannya ditahan dulu, kita break dulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Pertarungan dalam pemilihan gubernur Jakarta tahun 2017.
Yang menempatkan Gubernur Basuki Cahayapurnama sebagai musuh bersama semua calon.
Berbagai cara dilakukan para kandidat untuk bisa mengalahkan popularitas dan elektabilitas Ahok yang terus menjulang.
Namun, pengajar filsafat dan etika politik Universitas Indonesia Rocky Gerung mengkritik jurus para penantang Ahok ini.
Menurutnya, para penantang Ahok ini belum dapat menunjukkan diri mereka berbeda dengan Ahok dalam hal program kerja.
Karena yang bertualang biasanya mereka yang punya niat benar-benar untuk mengepung.
Anda melihat ada itu?
Ada itu yang nama-nama besar yang sudah sering.
Sebut itu kayak ngepung belut itu namanya tuh.
Jadi nggak ada gunanya sebab gubernur DKI sekarang itu dia tumbuh dari semacam keanehan politik aja tuh.
Reputasinya, track recordnya dibikin, tiba-tiba dia jadi calon di DKI, lalu dia jadi musuh semua orang gitu.
Nah, saya melihat bahwa kalau misalnya Anda seorang budayawan.
Sebaiknya jangan pilih Ahok.
Karena Ahok tidak punya perspektif kebudayaan.
Kalau Anda seorang konservasionis, jangan pilih Ahok.
Karena Ahok bukan seorang yang ngerti tentang environment.
Kalau Anda misalnya ideologis di dalam agama, jangan pilih Ahok.
Karena Ahok seorang sekuler gitu.
Kalau Anda misalnya seorang yang sopan, jangan pilih Ahok.
Ahok orangnya bukan sekedar tidak sopan.
Tapi tidak ingin bersopan-sopan. Gitu.
Jadi yang saya lihat adalah mereka yang mau menantang Ahok sebetulnya harus memperlihatkan kontras dengan apa yang menjadi kemewahan Ahok hari ini.
Kalau misalnya ditanya seseorang yang, kalau saya tanya misalnya, Ahok itu tidak intelektual, berarti dia harus dilawan oleh seorang yang punya kapasitas intelektual.
Iya, tapi Pak Yusril tidak memperlihatkan kapasitas itu.
Kendati dia dikenal sebagai profesor.
Justru yang dia tampilkan adalah soal nuansa agama.
Kan jadi ajaib gitu kan.
Tanya Ahok tidak paham kebudayaan.
Siapa yang caleg atau cagup yang datang dari wilayah kebudayaan?
Desi Ratnasari atau Dhani Ahmad.
Tapi Dhani Ahmad juga tidak memperlihatkan visi kebudayaan.
Dia masuk di dalam jebakan sinyal agama juga.
Jadi ada yang sebetulnya palsu itu.
Semacam apa namanya?
tujuan yang selalu dilakukan
Kalau disambung nggak bisa jadi mercy, itu soalnya kan.
Selama ini kan debat publik tentang DKI seolah-olah soal surga dan neraka.
Padahal ini DKI ini urusan teknis.
Karena sudah ada calon yang jelas.
Saya tanya kalau ke Gerindra kan Pak Sandiaga Uno.
Sudah menunjukkan kontras belum seperti kritik tadi?
Yang disampaikan Rocky Gerung tadi.
Sebelum ke sana saya ingin clearance dulu.
Tadi analisa dari Bung Boni ya.
Jadi ada kelompok baik.
Tadi tidak menyebut yang kelompok satunya apa mungkin.
Saya agak terkejut juga ketika mau memetakan dua kutub tadi, ada kelompok baik Melawan kebaikan kan. dan melawan kebaikan.
Yang melawan berarti, ah gitu kan, tanda petik mungkin bisa disebut kelompok abu-abu atau kelompok tidak baik atau mungkin kelompok jahat, ingin dikatakan seperti itu.
Ya. Saya kira itu sah saja analisa Bung Boni, biasa Bung Boni analisa seperti itu. Nah.
Kedua, saya ingin mengatakan begini. Saya menarik juga Pak Bung Rocky tadi analisa tadi.
Program. Ini sekarang ini, ya sekarang ini kecuali Pak Sandiaga Uno, itu tidak seperti yang dicitrakan itu.
Dia punya program. Dia punya program.
Cuma masalahnya adalah karena sekarang kan belum bertanding.
Belum bertanding, belum menyusun konsep-konsep.
Tetapi secara umum masyarakat sudah menerima dua hal yang kontrasting dari gagasan Ahok.
Apa itu misalnya?
Pertama, pengendalian harga kebutuhan pokok.
Apakah ada di Ahok?
Sudah cukup bunyi tidak itu di masyarakat?
Kedua, soal menciptakan lapangan pekerjaan.
Tidak ada di Ahok.
Nah, nanti ya nanti dieksplorasikan bagaimana masyarakat bisa memahami dua hal ini akan dieksplorasi pada saat campaign.
Ukuran bahwa itu sudah cukup bunyi dan berdampak ke masyarakat misalnya apa?
Tentu riset kita ya, riset internal kita sudah mengatakan bahwa masyarakat.
Membutuhkan dua hal tadi.
Meskipun survei survei eksternal mengatakan Pak Sandi itu surveinya antara 5,9, ada yang 7, ya.
Di bawah 8 lah ya.
Nah, maksud saya sebagai permulaan orang baru nih, Pak.
Pak Sandi ini orang baru ya kan, baru.
Terjun di politik atas setahun setengah, kemudian baru di launching kemarin di Hambalang.
Selama 6 bulan menemui warga 240 kelurahan, namanya cukup dikenal di masyarakat.
Jadi mampu menunjukkan kontras dengan petahana yang sekarang.
Dari sudut program ya.
Dari sudut program.
karena itu yang dibutuhkan publik sebenarnya
Enggak itu juga.
Ada juga orang membutuhkan sosok.
Jangan mereduksi soal pilihan masyarakat dong.
Ada masyarakat membutuhkan sosok.
Kadang-kadang saya juga agak miris pengamat-pengamat.
Orang yang kerja nyata walaupun gedebak-gedebuk.
Ada juga orang yang bisa bekerja tapi dengan santun ada.
Sebetulnya kan gini.
Apa yang terjadi ya, yang dilakukan oleh teman-teman politisi.
Dan apa yang kita amati sebagai pengamat.
Itu dia selalu timbal balik.
Karena kita tidak mungkin mengamati ruang kosong.
Nah, artinya bahwa kalau kita gelisah, ada yang membuat kita gelisah.
Yaitu praktek politik yang rusak itu.
Nah, yang sisa.
Ini kalau kata Bung Rocky belum memperlihatkan kontras.
Artinya belum ada yang membuat dia beda atau istimewa.
Kalau saya melihatnya yang sisa ini sebetulnya kelompok yang sudah gagal.
Sebetulnya sudah gagal.
Karena bukan figur yang baru ini.
Yang muncul-muncul kayak Yusril ini semua kan bukan figur baru.
Pertanyaannya, apa rapor baik yang mereka sudah cetak ketika dulu menjadi menteri misalnya.
Atau yang lain juga yang belum punya prestasi.
Artinya bahwa demokrasi memungkinkan.
Kan semua orang boleh berbicara.
Dan hasil survei tadi dari kawan saya Gerindra mengatakan bahwa Sandi bagus hasilnya.
Saya kira survei hari ini tidak semuanya bisa dijadikan tolok ukur.
Karena ada yang direkayasa, ada yang benar.
Nah, yang kedua, optimisme itu wajar karena partai politik.
Tetapi fakta politik tidak bisa dibohongi.
Bahwa hari ini Ahok menjadi tren.
Bahwa hari ini Ahok bagaimana, Bung Boni?
Bahwa Ahok membangun Jakarta dan perubahan itu kelihatan.
Kita bisa lihat dari tata ruang dan segala.
Nah, artinya begini loh.
Saya kemudian sederhana secara tendensius kemudian mengatakan bahwa.
Yang melihat Ahok dari dimensi yang semuanya buruk.
Sementara tidak bisa memperlihatkan apa yang positif dari mereka.
Itu adalah orang-orang yang tidak siap menghadapi perubahan zaman.
Orang-orang yang tidak siap berdemokrasi secara sehat.
Orang-orang yang tidak siap melihat bangsa ini maju.
Melihat Jakarta maju.
Artinya bahwa selalu ada vested interest.
Lihat tadi riset yang disebutkan sisi kontras.
Untuk konteks Sandiaga Uno ya.
Yang memang sudah secara resmi di.
Saya tidak mengerti apa yang kontras dari Sandi.
Tapi kan pertanyaannya adalah kesuksesan di mana?
Kecuali di bisnisnya.
Nah, pertanyaannya juga adalah soal bisnis Sandi misalnya.
Kasus 2013 yang kemudian selesai secara hukum ya.
Itu kan juga masih menjadi tanda tanya bagi sebagian orang.
Soal bisnisnya dan seterusnya.
Saya percaya dengan apa yang dibilang Rocky tadi.
Belum ada yang istimewa datang.
Dari orang selain Ahok.
Nah, maka melawan Ahok hari ini harus serius.
Dengan gagasan dan juga dengan hati.
Karena politik itu bukan hanya soal rekayasa.
Kita belajar ilmu politik.
Teori-teori membangun citra orang.
Tidak semuanya berbasis pada rekayasa.
Ada juga bobot moral di dalam proses politik.
Nah, ini yang mungkin dilupakan oleh orang-orang yang melawan Ahok.
Saya kira di situ.
Pak Syarif ingin menyanggah atau saya lempar dulu?
Saya kira yang disampaikan oleh.
Oleh Bung Boni ada analisa, ya kan, asumsi.
Kita punya fakta dan kita punya data.
Tapi tidak mengamati ruang kosong tadi sebenarnya. Imbal balik.
Kita terlibat dengan Ahok.
Interaksi antara pemerintah dengan eksekutif.
Saya yang mengalami loh, Bung Boni.
Saya mengetahui apa yang disampaikan.
Tidak semua juga buruk Ahok.
Ahok itu unggul.
Unggulnya pekerja keras.
Itu pekerja keras.
Jadi ada sisi positif yang di.
Bekerja keras ketika ada program.
Dia tidak ingin banyak diskusi.
Ya, saya setuju pekerja keras itu benar.
Lawan-lawan Ahok juga pekerja keras.
Tapi kerja keras untuk ngerjain. Lu nanti.
Ngerjain bagaimana maksudnya?
Ini agak berbahaya.
Dari tadi analisnya menyesatkan.
Menurut saya ya.
Sibuk kerja keras untuk ngerjain.
Itu contohnya begini.
Sibuk kerja keras untuk kerjain. Untuk ngerjain.
Ngerjain dalam definisi negatif.
Ya. Artinya ini bukan bahasa Indonesia yang baku lah.
Ngerjain dalam pengertian negatif.
Saya misalnya lihat saudaranya Pak Yusril.
Yang dulu dubes itu.
Yang bicara soal anti Islam.
Lalu saya pernah diskusi.
Di sebelah saya duduk.
Orang yang mau jadi gubernur juga.
Yang menurut saya tidak ada kapasitasnya.
Yaitu si yang suka nyanyi itu siapa?
Si yang jago nyanyi itu siapa?
Tidak menyebut nama.
Bukan artis yang muda ini.
Yang penyanyi-penyanyi nih.
Jakarta udah nggak laku lah itu.
Enggak, artinya gini loh.
Teman kawan itu juga kan mengatakan bahwa.
Tidak pantas yang non muslim memimpin Jakarta. Atau.
Orang orang non muslim itu seperti.
Babi atau apa dia.
Kasar di media sosial mengatakan.
Oke, oke, baik, baik.
Framing secara positif ya.
Kalau paling tidak tadi.
Sudah ada nama Sandi lah.
Berusaha nanti penilaiannya seperti apa.
tentu kita tidak berusaha
Menilai di sini.
Sekarang yang saya ingin tanyakan.
Justru dari PDI Perjuangan, Pak.
Ini dari kacamata publik ya.
Untuk kepentingan publik.
Oke, memang kita harus menghormati.
Mekanisme partai yang ada.
Jangankan masyarakat berharap.
Seperti apa sih yang ditawarkan?
Berbeda dari seorang Ahok.
Dari tokoh yang lain?
Apa sih untuk memajukan Jakarta?
Yang lebih baik misalnya.
Dan lain sebagainya.
Jangankan bicara itu.
Sekarang pun masih sibuk.
Dengan mekanismenya sendiri begitu.
DKI ini akan penuh kejutan last minute.
Ini seolah menjadi pembenar begitu, Pak.
Apa tanggung jawab moral politik dari PDI Perjuangan?
Mas Indra begini lah.
Perlu saya sampaikan.
Sekian bulan ini partai mengkaji.
Lebih mendalam kaitan dengan persoalan Jakarta.
Partai membedah persoalan Jakarta.
Setelah dibedah secara utuh.
5 tahun itu tantangan Jakarta itu kayak apa sih?
PDI Perjuangan tidak hanya akan meletakkan pembangunan.
Hanya 5 tahun ke depan.
Tapi jangka panjang.
Karena ini proses jangka panjang itu.
Maka PDI Perjuangan ingin menghadirkan pemimpin.
Yang betul-betul bisa membawa persoalan Jakarta ke depan menjadi lebih baik.
Jadi inilah yang.
Ini kan perlu disampaikan ke publik.
Agar publik melihat gitu, Pak.
Jadi mereka punya opsi, maksud saya seperti itu.
Ketika persoalan udah ketemu.
Ketika persoalan udah ketemu.
Baru kita bicara sosoknya.
Sosok yang paling pas membawa persoalan ini siapa?
Yang paling pas untuk mengentaskan persoalan itu siapa?
Inilah sebenarnya partai yang sedang kita godok hari hari ini.
Jadi enggak juga kita hanya berkutat persoalan-persoalan SARA.
Kita enggak itu.
Yang kita persoalkan adalah bagaimana kita mengetahui persoalan 5 tahun ke depan.
sepuluh tahun ke depan dua puluh tahun ke depan
Nah, itu bagaimana cara menyampaikannya ke publik?
Misalnya PDIP seperti punya pandangan seperti ini.
Oh, kita PDI Perjuangan saat ini belum ada calon yang cocok.
Tapi kita punya gambaran begini, begini, begini.
Berbeda dengan petahana sekarang.
Misalnya seperti itu.
Inilah komunikasi komunikasi seperti ini kita kembangkan terus.
Justru hari ini kita melalui Mas Indra kita bisa menyampaikan kepada publik.
Itu yang pertama.
Kalau di sini kan kita masih mempertanyakan.
Katakanlah di Gerindra tadi misalnya dengan klaimnya kita juga tidak bisa membenarkan klaim Bung Boni.
Tidak mengerti juga soal klaim dari Gerindra.
Tapi ada sosok Sandi yang misalnya bekerja.
Nah, sekarang kan sudah bisa membandingkan bagaimana seorang Sandiaga Uno dan Ahok.
Nah, kalau dari PDI Perjuangan justru yang bisa mengajukan calon sendiri.
Ini menagih nih.
Itu yang sering sering ditanyakan.
Insya Allah lah.
Insya Allah PDI Perjuangan pada saatnya nanti momentum yang paling tepat.
Partai akan memutuskan calon yang terbaik.
Bukan karena penasaran siapa calonnya ini dan lain sebagainya.
Tapi apa sih yang dijual oleh PDI Perjuangan untuk memperbaiki DKI melalui sosok siapa?
Pembedahan persoalan Jakarta sudah kita godok.
Partai melalui Dewan Pimpinan Daerah dan Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Itu sedang menggodok persoalan itu.
Kemudian kita meminta masukan masukan dari seluruh anggota dewan.
Persoalan misalkan penyerapan anggaran menjadi titik sentral bagi partai.
Khususnya PDI Perjuangan.
Depan penyerapan anggaran menjadi lebih baik.
Kan menjadi ini yang perlu menjadi fokus perhatian kita.
Sebab dengan penyerapan anggaran yang tinggi tentunya.
Stimulus keuangan di daerah bisa berjalan dengan baik.
Kan gitu loh.
Tetapi dari DPD sendiri saat ini sudah memang tidak akan menggandeng nama Ahok.
Karena kemarin ketika kami wawancarai Pak Bambang Deha.
Ketika berbicara dengan seluruh anggota DPD DKI dari PDI Perjuangan.
Menyatakan justru malah ada celetukan lawan Ahok begitu.
Memang ada seperti itu dari DPD DKI?
Betul, kalau kita bicara internal Dewan Pimpinan Daerah Partai.
PD Perjuangan. Memang betul yang disampaikan.
sudah itu keputusan
Sudah yang disampaikan oleh Pak Bambang.
Tetapi mohon maaf, yang berhak memutuskan itu bukan Dewan Pimpinan Daerah.
Kami ini dari Dewan Dewan memberikan masukan kepada Dewan Dewan Pusat Partai.
Melalui rapat pleno Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Itulah Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Berarti ada celah ini dong, berarti ada celah apa namanya kompromi dong Pak.
Berarti ketika memang sudah sepakat.
Ini tidak akan menggandeng petahana, tentu dengan argumen.
Dengan alasan yang sudah, analisis yang sudah jelas.
Kenapa tidak Ahok kan ada kriteria kriteria.
Tapi ketika nanti DPP berbicara lain.
Di situ kan berarti ada kompromi yang tidak ada idealisme masuk di dalamnya, Pak.
Enggak lah. Ini kan kita dalam satu kereta.
Masa dalam satu kereta kompromi? Enggak lah.
Artinya kompromi adalah argumen.
Kenapa sih penilaian DPD seperti ini?
Apakah sama dengan pilihan Dewan Pimpinan Pusat Partai?
Inilah sebetulnya yang kita cocokkan.
Apakah penilaian Dewan Pimpinan Pusat dengan penilaian Dewan Pimpinan Daerah ini akan sama?
Ini kita menyamakan persepsi itu sebetulnya.
Bukan kompromi dalam konteks yang negatif.
Tapi mengkompromikan sebetulnya.
Kalau Bung Boni melihatnya dari luar, apakah memang.
Kalau politik dipahami sebagai sebuah praksis.
Artinya kan politik kombinasi antara refleksi dan aksi dong ya.
Pada titik refleksi saya tidak melihat ada persoalan antara Ahok dan PD Perjuangan.
Apalagi Ibu Mega dari awal memang mencintai Ahok dalam banyak definisi.
Sampai sekarang menurut.
Sampai hari ini. Dan sampai
Kapan pun saya kira sepanjang Ahok tidak berubah dalam hal visi misi politiknya.
Nah, tetapi pada level aksi di sini ada masalah.
Karena PDI Perjuangan adalah sebuah partai politik.
Tentu saja ada sebagai partai dia harus menjaga marwah partai.
Dia harus mempertahankan partai.
Dan saya kira demokrasi tanpa partai juga tidak akan bisa bertahan.
Nah, dalam situasi ini Ahok di sisi lain ingin maju sebagai calon independen.
Berdasarkan suara dari sekelompok masa politik yang itu relawan.
Dan kemudian disetujui oleh.
Sejumlah partai politik lain.
Saya kira ini situasi yang tidak mudah.
Cuman pada titik akhir ketika situasinya terbatas.
Saya kira pilihan itu bukan mustahil.
PDI Perjuangan justru mengusung Ahok sebagai calon gubernur.
Nah, saya kira ini yang kita tunggu.
Tetapi sekali lagi.
Tapi kalau memang sudah dasarnya internal tadi DPD sudah berbeda.
Enggak, saya kira ada suara-suara yang mulai anti Ahok.
Karena cukup panjang ini proses perbantahan politik yang berlangsung selama ini.
Seolah-olah Ahok anti partai.
Dan kemudian seolah-olah PDI Perjuangan ingin menendang Ahok.
Saya kira proses ini melahirkan kekecewaan pada kadar tertentu.
Cuman proses ini kan tidak pernah ada sesuatu yang pasti.
Karena sebelum tanggal 6 September.
Itu belum ada sesuatu yang bisa dipastikan.
Makanya saya bilang bukan mustahil bahwa besok lusa Ahok justru diusung oleh PD Perjuangan.
Nah, ini kan soal kompromi.
Nah, di situlah nanti soal aksi tadi yang saya bilang.
Tergantung bagaimana Ahok mengambil sikap dan PD Perjuangan juga merespons gerakan Ahok.
Saya kira di situ. Oke.
Untuk konsolidasi politiknya sampai.
Mas Arief kenapa ini?
Saya memperhatikan ya, cara analisanya gitu ya.
Pada satu titik gitu kan.
Pada satu titik tidak ada masalah gitu kan. Ya.
Harusnya PDIP mendukung Ahok.
Rekomendasi Pak Bung Boris seharusnya begitu.
Pilihan tidak ada lagi.
Pilihannya adalah PDI Perjuangan ke Ahok gitu.
Masa ke Gerindra? Iya.
Bukan soal Gerindra dan tidak.
Ini persoalan adalah perhelatan pilkada ini sedang mencari.
Mencari calon-calon terbaik.
Mencari calon calon alternatif yang masyarakat itu diberikan pilihan banyak.
Nah, ada muncul Bu Risma.
Ini kan sedang dipertimbangkan seperti ini dengan PDI.
Menurut saya nggak elok lah mengomentari ya.
Bukan gak elok.
Mengomentari misalnya gitu. Gini.
Ini Bung Sarif.
Yang layak adalah PDI Perjuangan. Gini, Bung Syarif.
Bung Syarif harus agak terbuka sedikit kepalanya supaya lebih bisa menerima kemungkinan pendapat seperti ini.
Bahwa kalau Gerindra kan sudah masuk ke kotak.
Bahwa dia anti Ahok.
Artinya segala cara bisa dibangun untuk membangun opini bahwa Ahok tidak baik.
Karena malaikat juga bisa menjadi dianggap iblis ketika iblis yang melakukan serangan.
Nah, sementara PD Perjuangan pada situasi yang ada figur bagus, tetapi komunikasi belum matang.
Lalu di titik lain ada figur bagus juga seperti Risma dan lain.
Tetapi konteksnya berbeda.
Risma besar di Jawa Timur dan dibutuhkan oleh Jawa Timur.
Dan PDI Perjuangan bertanggung jawab atas masa depan NKRI.
Maka tidak hanya memikirkan Jakarta, tapi juga seluruh daerah.
Nah, maka menurut saya.
Itu seperti yang diinginkan presiden ya kalau tidak salah.
Artinya saya pikir akan bijaksana.
Dan saya kira PD Perjuangan akan bijaksana pada waktunya untuk memutuskan Risma pada tempatnya.
Ganjar pada tempatnya dan.
Ini agak berbeda dengan teman-temannya Pak Sarif misalnya.
Yang dulu mengusung saudara kita yang sudah di KPK.
Itu.
Kan itu sempat dibaca dengan kacamata Pak Sarif.
Ini figur yang bersih, hebat.
Kemudian ditangkap tangan kan.
Nah, artinya bahwa definisi kita bisa berbeda.
Ukuran kita bisa berbeda.
Tetapi suara publik itu adalah suara Tuhan.
Saya kira adagium.
Urusan Risma apa nggak ada relevansinya?
Ini soal cara kita melihat fakta.
Justru salah cara membacanya.
Saya melihat ada reduksi banyak terhadap persoalan persoalan Risma.
Ini yang ditanyakan adalah.
Yang ditanyakan kenapa PDI Perjuangan.
Mau bilang Tidak mengajukan calon.
Tadi kan Bung Sarif menertawakan.
Bung Sarif tadi kan menertawakan.
Nggak ada relevansinya.
Saya mau mengatakan Bung Said.
Ada relevansinya menyampaikan soal Sanusi.
Kita berdiri di titik yang berbeda.
Dimensi dan cara pandang kita dan ukuran kita berbeda.
Dan ukurannya disampaikan udah keluar.
Nanti setelah jeda bicara soal Risma.
Teka-teki Risma ini bagaimana Pak Gembong?
Ini kita akan mencoba.
Menurut saya nggak perlu ditanyakan ke Bung Boni.
Karena Risma tidak boleh.
Tanyakan ke beliau ini.
Risma tidak boleh ke Jakarta.
Tapi kalau Gerindra menginginkan Risma datang Jakarta.
Supaya bisa duet.
Bukan, supaya bisa dikalahkan.
Kita masih akan segera kembali mengulas hal ini setelah jeda berikut.
Berbicara tentang Pilkada DKI tentu saja tidak hanya berbicara tentang Ahok.
Tetapi mencari lawan sebanding dalam arti mencari lawan ini adalah demi warga DKI Jakarta sendiri begitu.
Nah, terkait dengan hal ini.
Ini muncul teka teki Risma sebenarnya.
Tri Risma hari ini sebenarnya jadi nggak sih sama diajukan oleh PDI Perjuangan ini?
Bu Risma itu adalah kader internal PDI Perjuangan.
Beliau sebagai kader internal PD Perjuangan.
Maka beliau akan tunduk pada perintah partai.
Karena sumpahnya kan akan mementingkan kepentingan partai di atas kepentingan pribadi.
Kan itu sumpahnya seperti itu.
Tetapi kan partai sedang mencermati.
Apakah sosok Bu Risma yang cocok untuk Jakarta?
inilah yang sedang kita kerjakan
Sebelum sampai lebih jauh boleh saya potong bahwa.
Bukankah ketika ada kader sudah menjadi pejabat publik?
Maka diwakafkan untuk kepentingan publik di daerahnya itu misalnya.
Kalau ada tugas yang lebih tinggi, kenapa tidak?
Ini kan panggilan tugas yang lebih tinggi.
Misalkan penilaian partainya seperti itu.
Tapi kan partai belum memutuskan itu.
Artinya kajian-kajian itu kan tetap menjadi bahan pikiran bagi Dewan Pimpinan Daerah.
Ketika melakukan rapat pleno di Dewan Pimpinan Pusat nanti.
Sehingga supaya lebih lengkap.
Itu loh, Mas.
Jadi memang prosedur internalnya seperti itu. Lah.
Di internal partai ini kan juga banyak.
Bukan hanya sekedar Bu Risma.
Masih ada banyak kader kader yang lain.
Yang mungkin ketika partai memutuskan.
Insya Allah akan sebanding.
sikap internal kalau sebanding
Sikap internal DPD DKI PDIP kan sudah jelas.
Tidak akan mengusung Ahok.
Ini sikap internal DPD PDIP DKI ya.
Tapi DPD PDIP DKI punya juga tidak sikap internal terkait nama Risma?
Kita belum bicara sosok.
Dewan Pimpinan Daerah tidak bicara.
Sama sekali belum bicara orang.
Tadi kan soal Ahok kan orang.
Sosok juga kan?
Oh iya, tapi kan.
Itu kan yang pasti.
Bahwa Dewan Pimpinan Daerah PD Perjuangan tidak akan mencalonkan incumbent.
Tidak akan mendukung incumbent.
Mendukung incumbent.
Itu bicara Dewan Pimpinan Daerah Partai.
Tidak mendukung incumbent ya? Iya.
Incumbent ini maksudnya termasuk Pak Jarod nih berarti?
Kan satu paket.
Karena tugas partai bukan mendukung, mencalonkan. Nah, ketika
Ketika nanti si incumbentnya tidak didukung oleh partai.
Tentunya Jarod kan sebagai kader partai kan terpisah.
Tugas kami Dewan Pimpinan Daerah itu adalah mengamankan jalannya pemerintahan daerah.
sampai dengan tahun dua ribu tujuh belas
Itu perintah partai.
Itu perintah partai.
Termasuk Risma juga kan.
Dewan Pimpinan Daerah diberikan tugas untuk mengamankan jalannya pemerintahan daerah.
DKI Jakarta sampai dengan 2017.
Maka ketika diganggu Pak Sarip, diganggu yang lain-lain.
PDI Perjuangan tampil untuk mengamankan itu.
Kami ini justru fraksi PDI Perjuangan jadi bempernya.
Tapi kadang-kadang komunikasi politik antara PDI Perjuangan dengan Ahok.
Nggak ngerti ini ada apa ini.
Tapi yang pasti kami fraksi PDI Perjuangan.
Kewajiban untuk mengamankan jalannya pemerintahan.
Bukan karena Ahoknya juga.
Tapi adalah demi kesinambungan pembangunan.
Ciri-ciri selain yang lebih tinggi kan kesinambungan pembangunannya.
Ini kalau Pak Ahok ini kan warisan dari Pak Jokowinya.
Kan persoalannya di situ.
Sehingga kita partai memberikan tugas mengamankan jalannya pemerintahan.
Jadi bukan terjebak pada soal nanti siapa pasangan koalisinya, siapa.
Siapa nanti calon wakil gubernur.
Misalnya nama Risma ini muncul begitu dan lain sebagainya.
Prinsipnya adalah bagaimana persoalan yang ada di Jakarta.
Ketika penyerapan anggaran rendah, bagaimana ke depan supaya tidak rendah lagi?
Kita harus mencari sosok yang mampu melakukan penyerapan anggaran menjadi lebih tinggi.
Ini kan sangat kontras juga kan.
Seperti katakan Pak Boni tadi.
Kita cari yang kontras.
Kan gitu loh.
Nah, Pak, sosoknya mana?
Ini nanti ketika dibedah gitu.
Sosoknya kalau DPD sudah pasti bukan Ahok begitu ya.
Ya udah pasti.
Kalau Dewan Pimpinan Daerah.
Tapi Dewan Pimpinan Pusat Partai kan sedang mengkaji itu.
Jadi prosedurnya kalau di PD Perjuangan masih cukup.
Kalau soal teka teki Risma ini dari pandangan Anda seperti apa, Bung Boni?
Maksudnya apakah harusnya segera?
Kalau memang untuk Surabaya, jadi fokus Surabaya tidak ditanya terus oleh wartawan.
Kemudian jawabannya juga jawaban yang seperti itu.
Tidak menyatakan menolak.
Kalau kita membacanya sederhana dengan grafik kartesian gitu ya.
Sebetulnya jarak gerakan mencari figur selain Ahok itu sama dengan.
jarak ahok mencari
Ahok menjauh dari PD Perjuangan.
Nah, artinya jarak ini yang manajemen jarak ini yang harus dibangun untuk.
Menyelesaikan semua teka-teki ini.
Saya kira Risma itu hanya sebuah kebetulan.
Sebuah coincidence karena kalau ada orang lain yang sama bagusnya Risma, pasti orang.
Lain itu yang dimunculkan.
Artinya bahwa kalau PD Perjuangan hari ini juga tidak ada figur yang bagus.
Sekali, saya kira nama-nama itu juga nggak muncul.
Nah, artinya bahwa PDI Perjuangan mau mengatakan kami partai sudah punya.
Pengalaman yang panjang.
Kami sudah terbiasa dengan dinamika sejarah macam ini.
Sudah banyak tokoh yang kita bangun dan berhasil.
Jadi kami minta kader-kader yang bagus di luar sana, figur-figur bagus juga.
Harus menghargai partai, kan itu pesannya.
Sementara Ahok ingin mengatakan saya ini muncul dari kehendak rakyat.
Saya ingin partai juga paham bahwa kepentingan politik yang utama adalah
Rakyat. Kompromi kita itu urusan kedua dan seterusnya. Dan tinggal komunikasi.
Ini yang harus di manajemen ulang.
Saya kira itu. Bagaimana dengan informasi tentang komunikasi yang
Terus dibangun Gerindra dengan PDI Perjuangan sejauh ini, Pak Syarif?
Sangat bagus sekali.
Rencananya Pak Sandi ini nanti sebagai cawagupnya begitu ketika nanti misalnya.
Kalau mungkin terjadi koalisi dengan PDI.
Nanti dulu sebelum sana, kita itu komunikasi dengan PD hampir 3 bulan.
Jadi jangan salah ya, sudah hampir 3 bulan.
Tetapi komunikasi itu kan di level daerah.
Di level daerah itu ya hampir nyaris saya bisa katakan hampir 80%.
Sepakat tidak mencalonkan, tidak mengusung Ahok. Petahana. Petahana ya.
Nah, tapi kemudian kan ini ditarik ke atas.
Otoritas kan ada di DPP masing-masing. Oke. Ya.
Tetapi DPP pusat PDIP juga tidak melarang umpamanya apa namanya.
DPD Gerindra DKI terus berkomunikasi.
Tidak ada larangan sampai hari ini.
Bahkan nanti dalam waktu.
Sinyal apa menurut Anda itu?
Menurut saya ini sinyal baik.
Sinyal baik mencari pemimpin ya.
Pemimpin yang tidak digambarkan sebagai pemimpin menurut bahasa kita.
Pemimpin yang dicitrakan baik.
Pemimpin baik dicitrakan baik maksudnya?
Menurut saya ya.
Seperti dulu Sanusi kan ceritanya.
Dicitrakan baik ya.
Tetapi kita ingin mencari pemimpin yang memang dikendaki masyarakat.
Memang dikehendaki masyarakat siapa itu?
Kita tunggu dari PDI.
Kalau dari kita sudah ada.
Pak Sandiaga Uno. Nah,
Bagaimana proses membangun formatnya?
Kita pernah menyampaikan di kesempatan di CNN juga ya.
Ada dua skema.
Skema pertama itu kalau kita bergabung dengan PDI Perjuangan tentu kita tahu diri.
Tahu diri, ya nomor dua tidak apa-apa.
Kedua, skema kedua kita bisa tanpa PDIP.
Itu pun siap.
Itu pun siap.
Bisa nanti PDIP mengusung satu paket sendiri.
Ada kemungkinan itu.
Bisa juga bergabung dengan Ahok.
Jadi pilihan itu.
Itu sudah masuk radar dari Gerindra sudah?
Tetapi saya membaca hari hari ini itu arahnya itu sepertinya akan terjadi dua pasang.
Dua pasang saja.
Dua pasang saja.
Artinya maksudnya PDIP mau.
Ya, bergabung bersama selain tiga partai itu.
Nasdem, Golkar dan Hanura.
Yang mengusung Ahok begitu ya.
Iya, yang mengusung Ahok dengan tidak Ahok.
Kalau saya lebih gampang menyebutnya tidak Ahok, Bung Boni.
Nggak anti Ahok.
Bung Boni mungkin pernah belajar filsafat dalam ya.
Tidak dengan anti Ahok beda.
Jadi menurut saya selalu mengatakan di media tidak Ahok.
Kita bukan kalau anti Ahok itu masyarakat partai nggak boleh anti-antian.
Bukan Ahok, bukan tidak Ahok, bukan Ahok.
Iya tidak Ahok atau bukan Ahok.
Jadi menurut saya ini ada secerca harapan masyarakat diberikan pilihan.
Yang Anda lihat, Bung Boni, sejauh ini.
Dari pemetaan begitu yang Anda amati.
Apakah memang nantinya akan ada dua pasang saja atau kemungkinan akan.
Saya kira tidak penting berapa pasang.
Karena arus utamanya Ahok.
Nah, maka suara ini akan terkonsentrasi pada Ahok.
Sisanya itu akan menyebar berapapun yang ada di luar sana.
Suara dominan akan masuk ke Ahok otomatis.
Karena itu tidak hanya karena survei kuantitatif dari beberapa lembaga.
Juga orang bisa menilai.
Oke, baik. Dengan skema yang tadi misalnya tidak dengan PDIP.
Nanti kita akan lanjutkan lagi setelah jeda.
Muncul deklarasi yang dilakukan oleh Ahmad Dhani begitu hari ini.
Nah, itu tadi penyanyi yang saya maksud.
Oke, bagaimana Sandiaga Uno diduetkan dengan seorang Rizal Ramli?
Kita akan berbicara nanti setelah jeda berikut ini.
Hari ini masih terkait dengan konteks Pilkada DKI.
Hari ini ada deklarasi begitu nama Sandiaga Uno disandingkan dengan nama mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli.
Yang baru di reshuffle beberapa hari lalu atau kalau tidak salah pekan lalu begitu.
Deklarasinya bernama Orang Kita. Ini memang bukan deklarasi dari calonnya sendiri.
Tetapi deklarasi dilakukan oleh seorang musisi Ahmad Dhani.
Nah, bagaimana Partai Gerindra yang mengusung nama Sandiaga Uno?
Nama Sandiaga Uno ini disandingkan sebagai calon wakilnya dari seorang Rizal Ramli.
Pertama dilihat dua sisi ya. Sisi pertama adalah itu kan aspirasi masyarakat.
Ya kita pandang, kita hargai dan kita hormati ya. Saya meminta kepada
cocok nggak tapi menurut gerindra
Nanti dulu, ini sisi keduanya. Kita melihat itu sebagai ya kan aspirasi masyarakat, sebagai.
Keanekaragaman aspirasi masyarakat.
Saya mohon jangan
Maki gitu. Jangan. Biarkan.
Memang ada yang mencacimaki?
Ada. Itu apa nyalonin gitu kan, itu satu ya.
Sisi kedua dari partai. Sisi kedua dari partai bahwa Sandiaga Uno adalah calon dari Gerindra.
Kemudian Pak Rizal Ramli dicalonkan oleh siapa? Kan gitu ya.
Jadi dalam konteks ini apa namanya, Gerindra tidak bersikap apa apa.
Dalam sisi partai.
Menghormati saja, tidak bersikap apa-apa karena memang itu adalah murni aspirasi dari.
Kalau misalnya ada partai yang mengusung Rizal Ramli.
Kemudian duet ini misalnya muncul menurut hitung hitungan politik dari Gerindra sendiri seperti apa?
Kansnya lah paling tidak.
Saya belum punya skema itu. Belum.
Kita masih berharap, kita kan berpikir satu saja sekarang ini.
Tadi skema tadi. Skema yang satu prioritas kita menunggu dari PDI Perjuangan.
Oh, jadi memang saat ini setengah menanti ya?
Prioritas itu, prioritas dari menunggu PDI Perjuangan.
Prioritas. Prioritas, prioritas, prioritas utama. Kan tadi saya sampaikan.
Perjalanan komunikasi itu 3 bulan lebih loh, 3 bulan lebih.
Nah, kalau nanti ya kan, nanti pada satu titik misalnya berubah itu, bikin skema kedua bisa gitu. Dan.
Dan Gerindra kalau pandangan kita ini akan menarik gitu, akan menarik masyarakat diberikan pilihan.
Bung Boni tahan dulu. Sebelum ke Bung Boni, saya mau tanya dulu respon dari PDI Perjuangan.
DPP juga tidak melarang adanya komunikasi antar DPD ini.
Nah, bagaimana PDIP membenarkan tidak ini?
Bahkan bukan hanya dengan Gerindra loh, mohon maaf Mas Indra.
Pdi Perjuangan itu membangun komunikasi dengan enam partai politik di Jakarta.
Gerindra, PKS, PKB, PAN, dan besok minggu depan dengan Demokrat.
Ini kita bangun kekuatan ini.
Dengan partai pengusung Ahok sempat ada komunikasi tidak?
Komunikasi dengan Partai Hanura kemarin juga Hanura datang kantor DPD DKI Jakarta.
Kalau Pak Bambang bilang itu saling merayu, benar?
Ya betul. Wajar dong. Mungkin Pak Ongen sebagai
Terayu tidak PDIP?
Insya Allah DKI Jakarta tidak. Insya Allah tidak.
Gitu loh. Insya Allah tidak. Tetapi yang kita pikirkan gini.
Selain kita bicara bukan pemilu kada ini jangan hanya bicara menang kalah.
Jangan hanya bicara menang kalah, tetapi ke depan pasca kemenangan itu harus kita pikirkan.
Sehingga proses pembangunan DKI Jakarta betul betul berjalan dengan kondusif.
Karena itu menunjukkan sudah menjalin dengan enam partai itu maksudnya kekuatan di parlemen nantinya itu lebih kuat kalau tidak jadi.
Artinya kan gini, persoalannya kan pemerintahan daerah itu terdiri dari gubernur dan DPRD.
Lah kalau dua lembaga ini nggak saling sinergi bagaimana? Ini kan persoalan.
Bukan bicara benar salahnya, Ahok benar, DPRD salah dulu, tetapi sinergi hubungan harus terjaga dengan baik.
Kan gitu loh. Ini ke depan yang harus kita bangun.
Niat kita seperti
Nah, baru saya minta, bentar, saya tahan, saya mau nanya dulu ini agar jelas dulu, tidak melebar.
Disebutkan komunikasi makin intens, prioritas bahkan. PDIP tidak menampik, mengiyakan.
Nah, mungkin tidak kemudian ada gerbong seperti ini berhadapan tiga partai melawan yang tadi.
Saya kira yang mengejutkan buat saya itu politik selalu dipahami yang besar melawan yang kecil.
Mereka lupa sejak Daud mengalahkan Goliat.
Besar kecil itu udah selesai, nggak ada urusan.
Dan kemarin di Pilpres kita melihat bagaimana koalisi besar melawan koalisi yang lebih kecil.
Ya, PDI Perjuangan CS itu justru kalah yang besar.
Dan sekarang yang besar itu habis.
Nah, saya juga melihat manuver ini mirip ketika kemesraan antara Gerindra dengan partai lain.
Termasuk menyebut dengan PDI Perjuangan menjelang Pilpres 2000.
Dan ketika itu ada klaim bahwa PDI Perjuangan dan Gerindra akan bersatu mengusung Prabowo dan sebagainya.
Tapi kan kemudian itu semua hanyalah romantika sesaat.
Saya yakin bahwa PD Perjuangan dengan segala dinamikanya ya tentu pada akhirnya juga akan realistis dan juga kembali kepada hakikatnya sebagai partai ideologis.
Nah, di situ saya tidak melihat ada keraguan bahwa Ahok pasti didukung oleh PDI Perjuangan.
Apa yang membuat sangat yakin bahwa memang Ahok nanti
Tidak ada pilihan lain karena satu dari sisi elektabilitas.
Belum ada yang bisa mengalahkan Ahok.
Dan PDI Perjuangan sebagai partai pemenang tentu punya kepentingan juga untuk mempertahankan wilayah Jakarta.
Di sisi lain juga PDI Perjuangan punya tanggung jawab moral untuk mendukung perubahan-perubahan besar yang sudah dimulai oleh Pak Jokowi dan Ahok.
Dan di sinilah tanggung jawab moral PDI Perjuangan.
Sehingga nanti dikesampingkan semua persoalan persoalan emosional.
Soal tadi ada kekecewaan dan sebagainya itu pada akhirnya akan.
Tanggung jawab moral sudah dimulai Ahok itu mungkin bisa berbeda pandangan dari Gerindra.
Tapi dari PDIP mungkin berbeda, sama tidak itu?
Pengertian bahwa perubahan itu sudah memang dimulai di era Ahok, di Jokowi Ahok.
Ini kan satu paket. Jadi Ahok itu kan melanjutkan pondasi yang sudah dibangun oleh Pak Jokowi.
Persoalan yang mendasar yang ketika teman-teman DPRD turun ke masyarakat ketika reses kemarin.
Persoalan yang mendasarkan kita turun ke masyarakat ditagih oleh masyarakat.
Janjinya Pak Jokowi ketika kampanye. Ini yang menjadi persoalan.
Gitu loh. Nah, ini yang mau kita luruskan.
Jadi Pak Jokowi meletakkan fondasi.
Kemudian diteruskan oleh Ahok.
Ini kan perlu kesinambungan proses pembangunan ini. Betul. Itu loh.
Itu yang kita ciptakan.
Maka kita membedah persoalan Jakarta dalam rangka itu gitu loh Pak.
Ini yang saya sebenarnya agak missing link ini.
Ketika disebutkan Pak Jokowi membangun fondasi.
Kemudian diteruskan oleh Ahok.
Ini berarti kan segaris sebenarnya.
Kemudian saya sepakat kan dengan hal itu.
Tapi kemudian DPD sudah punya sikap tidak Ahok.
Ini kan Jangan bicara orang. Nggak masalah kalau itu.
Sebentar, saya kira itu kemudian kita bicara soal mekanisme internal partai kan.
Setahu saya dalam tata cara di internal PD Perjuangan.
Keputusan ada di DPP.
Nah, artinya bahwa suara berbeda dengan DPD nggak masalah.
Dan di banyak pilkada itu juga terjadi.
Cuman apa yang harus kita lihat.
Ada tantangan-tantangan real di depan mata.
Di mana saya kira Pak Ahok kemudian juga sadar.
Bahwa proses ini membutuhkan dukungan partai.
Saya ambil contoh misalnya pasal 70 Undang-Undang Pilkada.
Yang mewajibkan incumbent cuti 4 bulan.
Nah, ini akan sangat sulit karena kalau cuti.
Maka akan ada variable lain yang bisa mengganggu dalam tanda apa pun.
Petik atau tanpa tanda petik. Di
Di pemerintah DKI Jakarta.
Dan ini bisa merugikan Pak Ahok dan Pak Jarod.
Sehingga ada kepentingan besar untuk pasal ini.
Harus diuji materialkan di Mahkamah Konstitusi.
Artinya bahwa untuk proses itu partai politik yang bisa membantu.
Dalam hal itu. Dan saya kira di titik-titik itu Pak Ahok kemudian akan menurunkan tensinya.
Sehingga kompromi bisa dibangun.
Oke, baik, kembali sedikit untuk mengulas sebelum kita tutup.
Deklarasi yang dilakukan oleh Ahmad Dhani tentang pasangan Rizal Ramli dan ini.
Menyebut dengan judul deklarasi orang kita, ini bagaimana Anda?
Ya, saya kira Pak Rizal kita semua tahu dengan konsistensinya.
Dan militansi di dalam perjuangkan kebenaran, kebaikan dan sebagainya.
Cuman waktunya tidak cukup untuk kemudian muncul sebagai petandingnya Ahok.
Karena waktu ini sudah terbatas.
Proses politik kan mulai dari mengenal, memperkenalkan figur.
Dan itu sudah selesai karena Menko Maritim.
PDIP belum mengusung nama kok.
Ya, tapi pasti akan mengambil figur yang sudah populer.
Nah, Pak Rizal juga sudah populer.
Tetapi kan belum bisa diukur elektabilitasnya pada tingkat pemilihan di Jakarta ini.
Artinya masih menjadi tanda tanya kan.
Apakah Pak Rizal punya elektabilitas yang bisa mendekati Ahok atau bersama dengan Ahok. Nah, saya kira.
Dari sisi apakah realistis atau tidak.
Saya kira cukup tidak realistis.
Dan apalagi ini bukan Pak Rizal yang mendeklarasikan dirinya.
Tetapi orang lain.
Nah, orang-orang yang kemarin kita tahu masih menjadi catatan kaki dari proses pilkada ini.
Baik, saya sebenarnya agak terkejut ketika tadi itu menjadi prioritas ya.
Gerindra berkomunikasi dengan PDI Perjuangan itu menjadi prioritas.
Kalau boleh kita tahu siapa yang diinginkan Gerindra misalnya PDIP mengajukan?
Atau siapa pun yang diajukan PDIP?
Prioritas pertama tentu ya kita tidak boleh menyebut nama ya.
Tidak boleh, tidak elok.
Gak etis, tapi kita apa pun.
Tapi sudah ada ya maksudnya?
Sudah ada.
Dan itu kan begini, Bung Indra ya, Bung.
Kita datang ke PDIP.
Kita menaruhkan sandi.
Nah, kalau mau kita kawinkan, ya kan, siapa?
Yang menyebut dari ini dong.
Tapi kan sudah ada keinginan.
Atau menyerahkan pasrah saja nih. Ini saya punya.
Dan keinginan itu juga dibacanya bukan dari Gerindra saja.
Dari aspirasi aspirasi masyarakat yang berkembang saat ini.
Dari aspirasi teman-teman PDIP.
Jadi kita nunggu lah, nunggu.
Sabarlah Bung Indra.
Berseri ya ceritanya ya.
Kedua, saya juga meyakini apa yang dianalisa oleh Bung Boni itu meleset.
Dan saya meyakini DKI akan ada kejutan. Saya
Selalu ada kejutan.
Karena sebanyak sekali dulu dari teman-teman Pak Sarif yang juga menentang analisa saya bahwa Jokowi akan menang telak.
Dan sudah terbukti saya benar.
Maka nanti Pak Syarif akan terkejut lagi bahwa saya pasti benar.
Bukan soal kejutnya.
Jakarta penuh kejutan.
Jakarta penuh kejutan.
Penuh kejutan. Terkejutnya bukan seperti yang kata.
Iya, kalau Pak Bung sudah menganalisa Linier gitu kan. Ya, pasti pasti banyak kejutan.
Saya pasti terkejut lah bagaimana Gerindra mengusung.
Ahok, Ahok gitu kan.
Kita harus segera tutup ini sudah makin lebar.
Tapi kita lihat nanti perkembangannya seperti apa.
Karena ini tadi seperti kata Pak Syarif mungkin ini berseri ya ceritanya.
Ya. Kita Sabarlah, Bu.
Terima kasih Pak Syarif.
Sabarlah.
ini cerita bersambung ya
Baik, terima kasih juga Pak Gembong.
Terima kasih Bung Boni atas analisanya pada malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News masih akan segera kembali.